Tertangkapnya Wasekjen Partai Demokrat Andi Arief yang positif menggunakan narkoba jenis sabu lantas menjadi perbincangan masyarakat.
Sosoknya sering muncul dengan cuitan kontroversialnya mengenai dunia politik dan pemerintahan.
Tak hanya itu, lewat cuitannya pula Andi Arief pernah menyinggung BNN untuk memeriksa Faizal Assegaf yang tampak seperti orang mengonsumsi narkoba yang justru kini menimpa dirinya sendiri.
Seperti dilansir detik.com, tertangkapnya Andi Arief menambah deretan politikus yang terjerat kasus narkoba.
Maret 2016, mantan Bupati Ogan Ilir sekaligus politikus Golkar Ahmad Wazir Noviadi Mawardi ditangkap petugas BNN di rumahnya dan terbukti.
Ironis penangkapan ini terjadi ketika Novi belum genap sebulan memerintah Kabupaten Ogan Ilir.
Novi kemudian divonis menjalani rehabilitasi selama 6 bulan di Rumah Sakit Ernaldi Bahar, Palembang.
September 2017, politikus Golkar Indra J. Piliang dan dua rekannya diciduk aparat Direktorat Reserse Narkotika Polda Metro Jaya di tempat karaoke di kawasan Jakarta Barat.
Hasil asesmen menyimpulkan Indra sebagai pengguna narkoba dan wajib direhabilitasi.
Maret 2018, M. Hafiz yang saat itu menjabat Ketua DPD Partai Amanat Nasional Kabupaten Batanghari Jambi ditangkap setelah melakukan pesta narkoba.
Sebelumnya tahun 2016, Hafiz juga pernah ditangkap yang berakhir dengan rehabilitasi.
5 bulan berselang, Ibrahim Hasan ditangkap bersama 10 rekannya setelah terdapat barang bukti 105 kg sabu serta 30 ribu pil ekstasi dalam kasus ini.
Ia pun langsung dipecat sebagai kader Nasdem per 21 Agustus 2018. Untuk menyaksikan video